Saudara Randy memberikan bukti berupa pengiriman video yang berisi tentang penculikan terhadap ibunya.
Yang disertai dengan ancaman agar tidak memberitahu kepada Pak Al.
Dari nomor mana ya, Pak?
Untuk nomor tidak dikenal.
Saya pikir itu bukti yang tidak kuat, Pak.
Perlu Bapak tahu, Pak Randy itu tangan kanannya Pak Aldebaran.
Jadi mungkin saja mereka bekerja sama untuk menjatuhkan klien saya.
Untuk pelaku penculikannya, ditangkap tidak?
Kalau ditangkap, apa mereka sebut nama klien saya?
Untuk pelakunya sudah ditangkap.
Hanya saja mereka tidak menyebutkan nama Pak Irfan.
Karena kasus ini masih dalam penyelidikan.
Lebih lanjut, Pak.
Tapi saya yakin klien saya tidak bersalah.
Kalau untuk teror, apa buktinya?
Untuk pelaporan teror, menurut pernyataan dari Pak Randy,
Ada seorang laki-laki yang mengirimkan surat kepada Iqbal ke rumah Pak Irfan.
Buktinya nanti dari pernyataan Pak Randy sendiri.
Bahwa dia berjanji akan membawa pelaku tersebut ke kantor polisi besok pagi.
Berarti belum ada bukti fisik yang kuat, Pak, untuk menahan klien saya.
Perlu Bapak ketahui bahwa saudara Aldebaran pernah memberikan bukti rekaman.
yang isinya tentang keluarga jessica yang berada di rumah pak irfan
Melakukan pengejaran terhadap Dennis.
Pertanyaan saya, Pak.
Apakah Anda pelaku pengejaran itu?
Sekarang lo harus bayar tentang apa yang sudah lo lakuin ke Jessica.
Karena keluarga Jessica nggak akan ngelepasin lo. Enggak.
gue gak tahu apa apa tentang jessica
Atau lo kita gebukin sampai tinggal nama.
Pak, saya memang mengejar Dennis.
Tapi tujuannya adalah untuk mengetahui motif apa.
Dennis Tiano itu memperkosa anak saya.
Dan melalui pengakuannya dia.
Dia bilang sendiri.
Itu ada videonya, Pak.
Dia mengaku bahwa dia hanyalah orang suruhan Rosa Alvari.
dia mengaku bahwa dia berpengalaman
dia mengaku bahwa dia berpengalaman
Jadi awalnya kami semua melakukan pendekatan secara kekeluargaan.
Karena memang ada keponakan saya di situ yang menjadi bagian keluarga Alfahri.
Tapi Bu Rosa Alfahri itu tidak mau mengakui perbuatannya.
Jadi sekarang saya bingung, kenapa sekarang saya yang dibalik laporkan?

Kebiasaan deh Mas Aldi telepon gak pernah angkat.
Mana sih dia?
Mas Al udah pulang belum?
Cuma Mas Al lagi di halaman belakang, Mbak.
Mukanya kayak lagi banyak pikiran gitu.
Kiki jadi takut mau negor.
Mas Al pulang sendirian?
Iya, sendirian, Mbak.
Kiki permisi ya, Mbak.
Kamu udah pulang, Mas?

Aku
kamu nova cabut
Lo gak bisa. Ayo coba mikir, Al.
Kasian mama lo, Al.
Pasti mama ketakutan di sel.
Gak seharusnya mama di sana, Al.
Sama sama Pak Irfan.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Tim penyidik nggak mempunyai bukti yang cukup kuat untuk menahan saya.
Kamu salah udah ngelaporin saya.
orang itu kenceng sekali hier
mereka akhirnya bilang
jangan tuh nyarut
saya dipercaya dia untuk lebih
Aku